Sebuah pernikahan unik terjadi di Meksiko.
Seorang pria menikahi sebatang pohon.
Pernikahan ini dilakukan bukan karena urusan jodoh.
Tapi karena bentuk kepedulian terhadap lingkungan.
Seorang aktor asal Peru yang juga aktivis lingkungan.
Ricardo Torres menikahi sebatang pohon secara simbolis.
Jadi pernikahan ini dilakukan untuk mengkampanyekan pentingnya pohon.
Bagi keberlangsungan hidup manusia.
Pernikahan berlangsung di sebuah lahan tempat pohon cemara berusia 2000 tahun tumbuh.
Di kota Santa Maria del Tule.
Diperkirakan berat pohon itu mencapai 600 ribu ton.
Wah, malam pertama yang akan sangat berat sekali ya. 600. Oke.
Konsep pernikahan ini disesuaikan dengan adat istiadat setempat.
Dan seperti pernikahan pada umumnya, ada pelemparan bunga oleh pengantin.
Bagi undangan yang belum menemukan jodoh. Esta boda que hago con el árbol.